Tidak usah, Nona Riva. Kasih biar saja, simpan untuk koleksi pribadi Nona.
Sebagai pengobat rindu, kalau tiba-tiba nona kangen sama beta pas tidur toh.
Eh, lo suruh Riva buat mandangin foto lo sebelum tidur.
Eh, ale pikir beta ini hantu?
Beta punya perasaan ini tidak tenang nih.
Bagaimana kalau terjadi apa-apa buat Rifki?
Eh, Div, jangan mikir yang aneh-aneh ah.
Mending kita berdoa supaya dia itu cepat sembuh.
Jangan pikiran negatif, men.
Jangan ngadi-ngadi ya pikiran lo.
Dengerin tuh kata Davin. Berdoa.
Yuk, berdoa mulai.
Ya Tuhan, tolong selamatkan Rifki.
Jangan biarkan hal buruk terjadi buat beta punya kawan.
Jika kau sembuhkan Rifki, beta rela buat ambil tugasnya Rifki untuk antar jemput Nona Riva.
Ih, kalian berdua tuh apa-apaan sih?
Berisik tau gak?
Ini tuh rumah sakit, eh gue udah bilang berapa kali jangan berisik.
Udah kayak anak TK tau gak sih?
Anak TK aja masih bisa diatur.
Ya kalian mau berdoa, cemas boleh.
Tapi dalam hati kan bisa maksudnya.
Itu bikin malu tau gak?
Tapi beta tulus, nona.
Ya ampun, bikin malu, bukan tulus itu namanya.
Eh, dokter, dokter, bagaimana dengan beta punya kawan?
Dia selamat toh? Beta boleh ka jenguk beta punya kawan sekarang?
Dok, gimana keadaan Rifki sekarang, Dok?
Dok, saya mau masuk, dok.
Aduh, ih, kalian tuh ya berisik banget.
Ini tuh rumah sakit bukan pasar.
Tenang, tenang, kalian tenang.
Kondisi Rifki saat ini sudah membaik.
Tapi saat ini sedang pingsan.
Jadi kalian gak perlu khawatir.
Berarti Rifki belum bisa dijenguk ya?
Boleh, tapi dengan satu syarat.
Kalian jenguknya satu persatu ya.
Saya permisi dulu ya. Iya.
Makasih ya, Dok.
Gue duluan, gue duluan.
Kalian tuh apa-apaan sih?
Tadi nggak denger apa dokter bilang tuh satu per satu.
Anak PAUD aja tuh bisa lebih tertib tau gak sih dari kalian.
Eh, Nona Ipa, atas dasar apa Nona?
Adalah sahabat.
Rifki toh? Atas dasar.
Suka sama nona. Tapi Rifki.
Jadi kalau seandainya nona tetap ngotot untuk mau masuk.
Beta khawatir sekali.
Nanti malah bikin Rifki tambah pingsan.
Rin, lo tuh cuma mantannya.
Gak usah kepedean.
Arin, lu denger kan kata temen-temen gue?
Jadi mending sekarang lo balik.
Karena Rifki gak akan suka kalau lo jengukin.
Davin, mendingan lo yang pergi.
Karena lo sama temen-temen lo ini bikin rusuh, tau gak?
Udah kita tunggu Om Roy datang aja ya.
Emang lo gak capek apa ngeladenin mereka ini semua?
Udah, ributnya udah.
Kalau belum, mendingan lanjut aja di lapangan.
Lapangan sekolah sana.
Kalian tuh emang gak ngerti-ngerti ya gue bilang ini tuh rumah sakit.
Udah, biar adil, jangan ada yang masuk.
Ya, termasuk gue.
Gak ada yang masuk.
Kita tunggu sampai Om Roy datang.
Biarin aja Rifki istirahat dulu.
Davin, ale di situ saja biar Nona Riva duduk.
Dari tadi gue berdiri capek.
Nona Riva duduk.
Lu aja gantian ah.
Sudah, Nona Riva, duduk.
Kalian ini memang tidak gentle.
Beta mengalah buat Nona Riva toh?
Sorry ya kamu nunggu lama.
Kok kamu malah sedih sih? Hmm?
Kamu gak suka ya?
Gue suka kok, gue suka aroma manis.
Kalau kamu suka, kenapa kamu sedih?
Kalau kamu pengen yang lain.
Aku gak mau lihat kamu sedih.
Gue cuma terharu aja.
udah lama gak makan harum manis
saya juga pengen
nah kita berdua

Kok dari tadi nomor Rara nggak aktif sih?
Rara sebenarnya nyembunyiin apa sih dari gue?
Aduh, gue pengen banget lagi nengokin Rifki.
Nona Riva, tadi Nona tidak lupa ambil beta punya foto waktu stand up comedy to?
Tidak usah, Nona Riva.
Kasih biar saja, simpan untuk koleksi pribadi nona.
Sebagai pengobat rindu, kalau tiba-tiba nona kangen sama beta pas tidur toh.
Asli, geli banget gue dengernya.
Eh, lo suruh Riva buat mandangin foto lo sebelum tidur.
Eh, ale pikir beta ini hantu?
Beta bilang ya.
Yang paling ganteng yang akan menghantui pikirannya Nona Riva.
Gak usah dimasukin ke hati ya.
Mendingan sekarang kita ke kantin.
Yuk, makan.
Nona Riva tidak usah.
Nanti dia suruh nona bayar.
Bahaya, dia ini punya muka jutek.
Pelit itu.
Nona ingat toh, waktu kita makan di restoran.
penjualan nama baik
Suruh beta bayar.
Ale punya garis itu sudah hilang.
Ini berdua ya?
Susah banget diatur.
Eh, anak TK aja bisa diatur tau gak?
Ini tuh rumah sakit.
Ih, kayak Davin dong diem.
Bisa gak sih tutup mulut kalian?
Kunci mulut kalian.
Buat Nona Riva beta diam.
Lu juga kembar.
Akhirnya Om dateng.
Aku tuh khawatir banget, Om, sama Rifki.
Tapi ini om, temen-temennya tuh gak ngasih aku masuk liat Rifki.
Itu karena katorang semua tahu.
Rifki itu tidak mau nona masuk toh?
Ih, apaan sih lo?
Lo harusnya jadi mantan sadar diri.
Tuh kan, Om.
Sudah, sudah, sudah.
Kalian jangan ribut.
Terima kasih ya.
Kalian sudah mau mengantarkan Rifki ke rumah sakit.
Tapi sebaiknya kalian pulang aja.
Biarkan Rifki istirahat dengan tenang dulu.
Aku boleh masuk kan, Om?
kalian pulang aja ya
Apaan sih tuh orang?
Beta paling geram skali.
Kenapa malah Nona Ipa itu yang disuruh masuk?
Padahal katorang semua sudah tunggu dari tadi di sini toh.
Udah gue capek-capek gendong Rifki.
Punggung gue encok.
Tetep aja nggak boleh masuk.
Makanya harusnya katorang ini yang duluan tengok Rifki.
Kita nurut aja apa kata Om Roy ya.
Kita pulang aja.
Nengok Rifki masih bisa besok-besok.
Kita pulang aja dulu sekarang.
Semoga Rifki baik-baik saja ya.
Oke sudah, kawan-kawan.
Katorang semua balik e. Iya.